Wakil Menteri BUMN 2 Kartika Wirjoatmodjo bersama Direktur Utama Telkom Riri Adriansyah.
Melakukan peletakan batu pertama pembangunan New Tradisi Hyperscale Data Center Batam.
Proyek ini akan menjadi data center berkapasitas terbesar ketiga milik PT Telkom Indonesia Terbuka.
Scale Data Center atau HDC Batam ini menjadi langkah pasti Telkom Group untuk memperkuat posisi sebagai pemain utama bisnis data center di tingkat regional. HDC Batam tidak hanya melayani berbagai kebutuhan bisnis di Indonesia, namun juga dapat meraup potensi limpahan permintaan dari negara lain.
Hal ini sejalan dengan semangat dan arahan Menteri BUMN agar Telkom fokus dalam mengembangkan bisnis infrastruktur.
Data center, big data, dan sebagainya guna mendorong pembangunan ekonomi digital dan kedaulatan data di Indonesia.
Menurut Wakil Menteri BUMN II, Kartika Wirjoatmodjo, pembangunan hyperscale data center di Batam oleh Telkom Data Ecosystem.
Merupakan langkah strategis yang nantinya dapat melayani pasar domestik dan regional, khususnya pasar di Singapura.
Kan kerjasama joint venture ya, jadi ada Telkom, kemudian ada.
Singtel dan ada Medco Power. Dan tujuannya memang ini kita membangun 51 megawatt untuk men-serve Singapore market. Oleh karena itu juga kita kerja dengan Singtel yang memang partner lama kita di Telkomsel ya. Dan Medco berperan untuk provide clean energy dalam.
Rencananya, dalam waktu dekat, SDC Batam akan dibangun di atas lahan seluas 8 hektar.
Dengan total ada 3 kampus berstandar World Class Data Center dengan total kapasitas IT load.
yang diperlukan untuk membangun kawasan data center
Yang menggunakan energi terbarukan, ramah lingkungan, dan mengadopsi sistem multi-tier.
Pada fase awal pembangunan tersebut akan dimulai dengan IT load sekitar 20 MW dan akan meningkat sesuai dengan kebutuhan.
SDC Batam akan menyediakan layanan yang dinamis dengan sistem modular yang dilengkapi dengan Building Management System.
Sehingga memungkinkan pelanggan untuk memilih berbagai layanan dengan variasi tier yang sesuai dengan kebutuhan bisnis.